Inilah ekspresi Rian Firza.
Warga Tarumajaya, Bekasi, Jawa Barat ini meronta dan menangis.
Saat mengikuti vaksinasi maritim yang digelar Kolin Lamin TNI AL.
Di tempat pelelangan ikan Paljaya Sabtu pagi.
Setelah ditenangkan oleh anggota TNI AL, ia akhirnya mau divaksin.
Meski mengaku tidak takut jarum suntik, Rian menyebut.
Terasa sakit saat disuntik.
Anggota Kolinlamil melakukan vaksinasi bagi ratusan warga.
Pesisir Pantai Muara Tawar dengan menyiapkan 1.000 dosis vaksin.
Vaksin hari ini adalah 1.000 orang yang akan kita vaksin kepada masyarakat pesisir.
Sampai dengan pagi ini yang terdaftar kurang lebih 300.
Diharapkan nantinya sampai dengan sore bisa mencapai 1.000 orang.
Komando Lintas Laut Militer TNI Angkatan Laut rencananya akan menyiapkan kapal.
Untuk menjemput warga yang berada di pulau terpencil hingga dapat mengikuti vaksinasi.
Vaksinasi pulau terpencil rencananya akan dipusatkan di Kepulauan.
Seribu. Jangan takut.
Ketegangan juga dirasakan sejumlah siswa yang mengikuti vaksinasi di SMA Negeri 1.
Palangkaraya, Kalimantan Tengah, Sabtu pagi.
Dua tambah dua.

Vinke Anastasia salah satunya. Ia sempat menangis saat disuntik vaksinator dari Korem.
102. Petugas.
Sempat memberikan tebakan untuk mengalihkan perhatian siswi kelas 2 ini.

Memang dari sejak kecil atau gimana?
Iya, selalu disuntik.
Cuman kalau mau disuntik di sekolah selalu lari.
Gitu ya.
Vaksinasi massal pelajar ini merupakan yang pertama dilaksanakan di Provinsi Kalimantan Tengah.
COVID-19 ini sekarang mengalami peningkatan, khususnya pada kalangan milenial.
Dan apabila mereka terpapar, relatif membutuhkan lebih lama waktu rawat inap.
Nah, oleh karena itu, betapa pentingnya vaksinasi terhadap pelajar ini. Program vaksinasi akan terus
Dilaksanakan mengingat jumlah kasus COVID-19 di Kalimantan Tengah terus bertambah setiap harinya.
Kendati sudah mendapat vaksin, pemerintah daerah berharap kepada masyarakat tetap menerapkan.
Protokol kesehatan untuk memutus mata rantai penyebaran virus COVID-19. Tim Liputan CNN Indonesia.